Sementara Rumah Sakit Siloam Surabaya Rabu siang menangani bayi berusia 8 bulan.
Yang diduga mengidap penyakit langka akibat serangan virus Kawasaki.
Penyakit ini dapat menyebabkan peradangan pada dinding pembuluh darah dan bisa berakibat fatal.
Rayanza Hamizan Meividanka, bayi berusia 8 bulan, anak pasangan Catur Irawan dan Fidiza Erika Diastika.
Warga Surabaya, Rabu siang menjalani perawatan di Rumah Sakit Siloam, Jalan Gubeng, Surabaya.
Reyenza diduga mengalami penyakit langka akibat serangan virus Kawasaki.
Penyakit ini terdeteksi pada hari kedua serangan, di mana suhu badan anak mengalami demam tinggi.
Setelah mendapat perawatan dokter dalam 12 jam kondisi Rayansa terus membaik.
Dan virus tidak sampai menyebar ke pembuluh darah dan jantung.
Hasil pemeriksaan eko jantung pun juga normal.
Penyakit ini gejalanya panas, demam yang tinggi sekali.
Lebih dari 5 hari, nggak turun-turun dengan obat-obat penurun panas, ngemper aja.
Kemudian timbul ruam-ruam.
Ruam biasanya di mulut.
Matanya kadang-kadang merah kedua-duanya.
Tetapi tidak ada sekret atau kotoran mata.
Kemudian disertai pembesaran kelenjar.
Kemudian suatu hari kadang nyeri perut.
Virus Kawasaki merupakan virus baru dan langka.
Para peneliti maupun dokter ahli pun hingga kini belum ada yang tahu penyebab dari virus Kawasaki ini.
Virus Kawasaki ini biasanya menyerang pada anak-anak usia di atas 15.